Jadi begini ya, saya ini tugas ke Amerika diperintah Presiden, sehingga perwakilan pemerintah.
Begitu saya tidak bisa berangkat, saya lapor juga kepada Presiden, lapor kepada Menko Polhukam dan Menteri Luar Negeri.
Maka saya tidak boleh berkomentar apa pun juga, tanyalah kepada Menteri Luar Negeri.
Kalau ditanya kapan saya berangkat lagi, karena saya sudah melapor, saya berangkat hanya atas perintah Presiden.
Tanpa itu saya tidak punya inisiatif apa pun juga sekarang.
jadi saya tidak boleh memberikan kecerdasan tanya kepada menteri luar negeri
Kalau respon dari presidennya sendiri, Pak, Bapak lapor dari presiden, terus tanggapan dari presiden gimana, Pak? Ya? Respon dari presiden setelah mendengar laporan dari Bapak? Iya. Kenapa jadi seperti itu?

Kemudian praksi berangkat gimana?
Ya.
Sudah lapor kepada Menko Polhukam, Menteri Energi, siap segera kami laporkan.
karena laporan saya sama presiden dulu setelah presiden baru saya ke menko polkan dan menteri luar negeri
Dan sudah ditangani oleh Menteri Luar Negeri.
Ya itu tanya sama Menteri Luar Negeri, jangan tanya sama saya. Ya, ya saya nggak tanya sama Menteri Luar Negeri. Ya. Kabarnya dulu TNI didukung oleh pemerintah waktu.
kalau sudah dihubungkan apa itu

saya juga belum tahu masih kecil kok
ya tanya sama menteri luar negeri kan
Sudah baca belum Pak dokumennya? Ya. Bapak sudah baca dokumennya? Ya.
Ya ngapain saya baca dokumen itu kan?
Itu kan sebenarnya kan tiap-tiap negara, apa kejadian negara di mana pun juga.
Maka negara perwakilan memberikan laporan kepada pemerintahnya.
Itu satu hal yang wajar.
Jadi gini, kita harus berpikir, kita hargai.
Bahwa di negara-negara ada aturan bahwa dokumen-dokumen rahasia sekian tahun bisa dikeluarkan.
Jadi kita nggak bisa ikut-ikutan seperti itu. Ya.
Jadi itu tanya sama luar negeri lebih jelas.
Yang jelas saya sudah menyerahkan kepada pemerintah.
Ya petunjuk presiden, presiden nggak berangkat, saya nggak berangkat.
Sampai hari ini belum ada, Pak ya? Ya? Belum. Belum ada.
Jadi saya tidak punya inisiatif lagi.
Karena saya sudah lapor sama Presiden.
Karena saya utusan pemerintah kan.
Maka presidenlah yang memberikan saya berangkat atau tidak.
Pak Panglima, terhadap respon kan banyak juga.
Justru malah di Indonesia sendiri warga adanya poster-poster lalu kemudian untuk ancaman-ancaman.
Untuk meredam itu sendiri seperti apa, Pak?
Jadi. Segala macamnya itu.
Kan sudah dikatakan oleh Menteri Luar Negeri bahwa Amerika dengan Indonesia itu bersahabat.
Semua solusi akan diselesaikan.
Semua monitor saja apa yang dilakukan oleh Menteri Luar Negeri.
Jangan kita bergerak sendiri-sendiri.
Kalau dikatakan saya kecewa.
Karena saya bersahabat dengan Darford.
Pada saat saya ke sana, saya coffee morning di rumahnya yang asli.
Kemudian malamnya diajak dinner.
Makan steak yang enak.
Yang lebih luar biasa lagi.
Dinyanyikan lagu Bengawan Solo.
Yang menyanyikan adalah prajurit-prajurit Amerika kan.
Ya saya ke sana kan kepengen ketemu juga sama beliau, nggak.
Nggak terjadi ya?
Ya sudah begitu saja cukup ya. Bahkan kemarin udah ngirim.
Ya, cukup, cukup ya.
Suratnya sudah dibaca sama beliau.